Partai Keadilan Sejahtera resmi menutup rapat koordinasi nasional dengan sejumlah rekomendasi.
Setelah penutupan Rakornas di Jakarta Sabtu siang, Presiden PKS Sohibul Iman mengatakan
Perolehan suara pada Pilkada 2000.
Selain itu, PKS berkomitmen memperjuangkan janji politik.
Mulai membebaskan pajak kendaraan bermotor dengan cc kecil.
Memberlakukan SIM seumur hidup hingga membebaskan pajak penghasilan.
Untuk masyarakat bergaji kurang dari 8 juta rupiah per bulan.
Berkomitmen untuk memenangkan kompetisi pilkada tahun 2020.
Dengan cara bermartabat dan penuh keberkahan.
Menolak segala bentuk politik uang, ujaran kebencian, berita bohong.
Politisasi SARA, intervensi aparat dan pemerintah.
Dan segala bentuk kecurangan serta pelanggaran.
Baik yang bersifat yuridis.
Maupun etis.
Yang dilaksanakan di 270 provinsi, kabupaten, dan kota di tahun 2020.